Kamu yakin mau langsung pulang, Mai? Iya, Pak. Tadi kan saya udah nemenin Bapak makan. Sekarang saya pulang aja ya. Di sekitar sini ada.
Karaoke yang cukup bagus. Saya tahu.
Ini ya, ada apa, Pak?
Kami ke sini untuk menahan seseorang yang bernama Dewi.
Karena sudah melakukan pembunuhan.
Terhadap Ibu Widya.
Bapak tenang dulu, Pak.
Istri saya bukan pembunuh, Pak.
Pak, istri saya bukan pembunuh, Pak.
Dewi nggak mungkin melakukan hal seperti itu.
Demi Allah, Pak.
Waktu saya datang.
Nenek udah meninggal.
Tetapi semua bukti mengarah kepada Saudari Dewi.
Kami tetap harus menahan Dewi.
Selama proses penyelidikan dan pengadilan.
Pak, tolong jangan tahan dia.
Tolong jangan, Pak.
Kalau memang ada yang perlu ditahan, tolong tahan saja.
Pak. Jangan istri saya.
Pak, istri saya nggak bersalah, Pak. Tolong tahan saya.
Mau dibawa ke penjara, Sita juga deh, Sita ikut.
pak saya dipercaya
Enggak ada yang boleh.
Enggak, saya aja.
Sebaiknya saya yang dibawa.
Karena Dewi harus mengurus suami dan anaknya.
Pak, saya aja, Pak.
Mama yang paling tepat untuk pergi.
Tahan saya aja, Pak.
Silakan, saya di bawah.
Saudari Dewi tetap harus kami tahan.
Masuk.
Kamu harus sabar.
Aku akan bebasin kamu dari sini.
Iya, Andre, kamu tenang aja.
Kamu juga dengarkan tadi.
Aku baru sebagai tersangka.
Masih ada proses persidangan.
Keadilan pasti terungkap.
Tapi kan gak adil ini, Wi.
Mama.
Mama curiga deh sama Tante Indi.
Bisa-bisa Tante Indi, Andre.
Mungkin dia yang lakuin ini semua.
Kamu yang sabar ya.
Kamu harus ingat.
Walaupun kamu jauh dari aku.
Hati aku selalu dekat sama kamu, sayang.
Kamu harus kuat.
Pulang ke tempatnya Tante Indi.
Sita ini nggak tahu.
Gak bagus kamu di sini.
Kamu pulang sama Oma ya.
Kamu jangan nangis.
Nanti kamu bikin Mama tambah sedih.
Mama gak apa-apa.
Sita pulang dulu ya.
Mama jagain Sita.
Karena uang.
Suruh nyium dia. Karena
Memangnya kamu bisa sama kayak
Ngasih apa aja yang aku
Kamu gak usah pedulin aku.
Lagi? Aku ini udah.
Nyaman-nyaman aja kok dengan keadaan kayak gini.
Aku jadi lebih bebas.
Nggak perlu ketakutan kayak orang tolol.
Mendingan kamu pergi menjauh dari aku, Za.
Lagi pula juga aku udah gak butuh siapa-siapa lagi kok.
Kamu yakin mau langsung pulang, Mai?
Iya, Pak. Tadi kan saya udah nemenin Bapak makan.
Sekarang saya pulang aja ya.
Di sekitar sini ada karaoke yang cukup bagus.
Saya tahu tempatnya. Temenin saya sebentar ya nyanyi-nyanyi ya.
Gak usah lah, Pak. Lebih baik saya pulang sekarang aja.
Iya, oke dah kalau gitu. Hati-hati ya, bye.
Kalau kamu lagi pengen ceramah.
Itu juga nggak mempan buat aku dan aku memang lagi nggak pengen denger.
Mai, tunggu, Mai.
Tapi aku mau minta satu hal sama kamu, Mai.
Kamu jangan pernah minta aku untuk pergi dari kamu.
Ya mungkin kamu ngelakuin ini semua untuk nyingkirin aku dari sisi kamu, Mai.
Tapi apa pun keadaannya.
Aku nggak akan pernah nyerah, Mai.
Aku nggak akan pernah nyerah.
Dan aku gak akan pernah ngejauh dari sisi kamu.
Ya, mending sekarang kita nggak usah bahas masalah inilah.
Aku juga lagi gak pengen ribut sama kamu.
Aku mau ngajakin kamu makan malam di rumah aku, Mai.
Kamu udah jarang kan makan malam bareng Mbak Dewi, bareng Mas Andre, bareng Sita, bareng Tante Tanti.
Kamu udah gak pernah kan?
Sekarang aku mau ajak kamu ke rumah aku.
Jalan.
sampai jumpa lagi shay
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.